Bagaimana Komjen Polisi Muhammad Iriawan menjawab keraguan dan juga kontroversi yang mengemuka belakangan ini?
Kita sudah tersambung dengan pejabat Gubernur Jawa Barat Komjen Polisi Muhammad Iriawan melalui sambungan satelit dari Bandung, Jawa Barat.
Selamat malam Pak Iwan.
Selamat malam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pertama-tama saya ingin meminta atau mendapatkan perspektif dari Anda.
Ini kan kontroversi sudah berlangsung beberapa hari ini Pak Iwan.
Kita pengen tahu ceritanya sebenarnya.
Anda bisa diangkat kemudian dilantik jadi pejabat gubernur Jawa Barat.
Kendati sudah menimbulkan kontroversi sejak awal tahun ini Pak Iwan ya.
Ceritanya sampai akhirnya Anda nggak jadi, jadi, nggak jadi, jadi, pada akhirnya jadi dilantik itu dari perspektif Muhammad Iriawan itu seperti apa sih, Pak Iwan?
Terima kasih, Mas.
Ceritanya ya untuk proses kan saya tidak mengerti.
Itu kan urusan Kemendagri dengan pimpinan saya ya.
Saya yang jelas setelah mendapat pemberitahuan, kemudian katanya sudah ada kepres, kemudian saya dilantik, ya itu saja.
Setelah itu saya sekarang persiapan pekerja, bukan persiapan, sudah bekerja sesuai dengan amanah diberikan.
Jadi perspektif saya ya saya setelah diberi amanat, saya ini Bhayangkara sejati, Mas.
Artinya prajurit lah kalau di ABRI, saya Bhayangkara Sejati, apa pun tugas yang diberikan oleh negara.
Pasti saya akan laksanakan dengan penuh rasa tanggung jawab.
Artinya dengan amanah yang diberikan saya pasti pertanggungjawaban baik kepada negara, rakyat maupun kepada Yang Maha Kuasa Allah Subhanahu wa Taala.
Jadi itu aja buat saya.
Makanya sekarang ada polemik segala macam ya, namanya alam demokrasi.
Ya itu sah sah aja gitu.
Tapi saya tetap bekerja.
Tetap kalau bahasa Sunda mah tetap gawe.
Tetap bekerja untuk Jawa Barat yang saya amat cintai.
Karena saya memang dibesarkan di Jawa Barat, di Bandung.
Keluarga saya orang Bandung.
Ibu bapak saya orang Sukabumi yang Kuningan.
Sehingga alhamdulillah saya sudah mengenal sekali wilayah Jawa Barat dan masyarakatnya.
Jadi meskipun sudah dibicarakan, sudah menjadi kontroversi sejak awal tahun, Anda tinggal terima perintah saja, Pak, ya.
Tidak ada cerita-cerita menarik di balik pengangkatan Anda gitu ya.
Maju mundur itu ya.
Saya katakan tadi apa pun yang diberikan tugas kepada saya, saya jalankan.
Apalagi sekarang sudah dilantik ya, saya harus segera go untuk bekerja sesuai dengan program yang ada ya.
Anda banyak sekali dituding atau diragukan, Pak.
Akan berpihak, kemudian tidak netral dalam pilkada kali ini.
Bagaimana Anda menjawab komentar komentar miring seperti itu, Pak Iwan?
Ya, saya juga kok aneh orang menuduh kepada saya itu.
Apa yang tidak netralnya coba tunjukkan kepada saya gitu ya.
Ini loh, si Iwan Bule ini tidak netral ya.
Ini loh, ini indikasinya, saya sudah menemukan dia ini, kasih tahu ya.
Kemudian kita kembali ya, tidak netral.
Apa itu tidak netral?
Berarti kan saya mendukung salah satu pasangan calon untuk memenangkan di antara empat itu.
Saya tanya caranya gimana?
Kalau pilkada udah mau selesai kok.
Sudah tinggal 8 hari ini, anggaran sudah diserahkan oleh Gubernur lama ke KPU.
Terus kepada instansi terkait lainnya.
Besok sudah selesai, kampanye juga sudah selesai.
Tinggal apa namanya, tinggal minggu tengah untuk pemungutan suara.
Nah, kemudian memenangkan salah satu pasangan calon ya, tidak netral.
Berarti saya menggerakkan ya, menggerakkan komponen masyarakat.
Itu riskan.
Orang sekarang saya tugasnya salah satu adalah.
Mengawasi ASN di Jawa Barat untuk netral.
Sekarang saya suruh tidak netral.
Terus kemudian resiko buat saya ya, saya sampaikan berulang kali.
Saya merangkak berkarir dari bawah, Mas. Ya.
Saya SD saya di Bayangkari, Bandung di sini.
SMP 2, SMA 5 di Bandung.
Kemudian saya masuk Akabri bagian kepolisian 4 tahun.
Dengan susah payah, artinya dengan perjuangan.
Yang kehidupan ditempa keras.
Kemudian saya tugas dari Letnan 2.
Sampai alhamdulillah sekarang diberikan anugerah bintang 3 oleh Maha Kuasa melalui negara.
Apakah saya mau korbankan harga diri saya, kemudian karir saya, nama baik saya?
Hanya karena saya tidak netral.
Kira-kira nggak masuk akal lah.
Saya ini orang Jawa Barat asli, Pak.
Jadi kalau itu saya lakukan, saya akan dicemooh oleh seluruh rakyat Jawa Barat.
Pak Iwan, saya tidak berani pulang ke Bandung.
Malu saya gitu.
tapi kira kira kenapa
Kenapa kemudian orang banyak sekali yang kemudian jadi curiga kepada Anda?
Mungkin karena ada salah satu rekan Anda yang kemudian ikut dalam kontestasi Pilkada Jawa Barat.
Kenapa dari penciuman Anda gitu, kenapa orang begitu banyak meragukan?
Begitu banyak curiga kepada Anda, Pak Iwan.
Ya, ya beginilah.
Ya mungkin kan saya bilang wajar aja kalau orang berpendapat beda-beda ya, demokrasi ya.
Ya, tapi tolong mendasar lah ya.
Ya mungkin karena itu polisi ya, saya polisi.
Tapi bagaimana caranya gitu.
Saya tunjukkan coba.
Bicara yang bilang tidak netral itu bagaimana?
Coba saya ajarin tidak netralnya tuh gimana gitu.
Kemudian nanti waktu akan membuktikan, Mas.
Sebentar lagi kan selesai pemilunya.
Waktu akan membuktikan bahwa bagaimana saya netral atau tidak di sini.
Itu aja tunggu.
Pak Iwan, salah satu yang kemudian menjadi sorotannya adalah bagaimana kemudian Anda seperti tadi sudah Anda katakan bahwa Anda punya potensi nih katanya menggerakkan atau memobilisasi ASN untuk memenangkan calon-calon tertentu.
Nah, ini kan kita, Anda tadi sudah membantah tidak akan melakukan itu.
Dan Anda sendiri tidak tahu caranya bagaimana.
Nah, bagaimana kemudian Anda menghindari potensi-potensi dan keraguan-keraguan atau ketakutan-ketakutan seperti itu, Pak Iwan?
Oh, saya tidak bicara menggerakkan ASN.
Mas didengerin dulu kalau saya bicara.
Jadi saya itu salah satu tugas saya mengawasi ASN untuk netral.
Ya, itu bukan menggerakkan ASN.
itu tuh digantungkan
Tudingan orang Pak misalnya Pak.
Saya terus tidak netral.
Bagaimana pandangan masyarakat Jawa Barat ASN kepada saya? Terlalu besar resiko buat saya.
Ya, saya sampaikan saya berkarir cukup lama di kepolisian, tinggal di penghujung nih, saya mau mengorbankan karir saya.
Untuk karena dituduh tidak netral atau saya akan berbuat tidak netral, kayaknya tidak ada masuk di akal saya gitu, Pak. Gitu.
Untuk mencegah tudingan-tudingan atau keraguan-keraguan itu gimana Pak Iwan?
Oh, saya kerja.
Saja.
saya kerja saja
Saya sudah minta tadi ke seluruh elemen masyarakat termasuk alim ulama, tadi saya minta ke awasi saya.
Ketahuan tidak netral, copot saya langsung ya.
Yang nyopot duluan alim ulama sama masyarakat lah.
Nggak usah pusing-pusing lagi.
Saya kerja aja nanti dilihat awasi.
Seluruh mata mungkin masyarakat Jawa Barat tertuju ke saya ya.
Itu gampang sekali mau ngasihnya gitu.
Keluar ketemu siapa, kemudian saya menggerakkan.
Katakanlah ya.
Awasi aja silakan.
Jadi mungkin begitu saya tidak netral, saya turunkan duluan lah oleh masyarakat Jawa Barat.
Saya sudah dianggap sesepuh Jawa Barat juga. Kemarin saya diserahkan mandat oleh sesepuh Jawa Barat.
Masa saya mau begitu?
Karena saya tidak netral aja.
Wah, terlalu mahal bayarannya, Pak.
Itu Pak Iwan, seperti kata Pak Solihin GP, tokoh sesepuh Jawa Barat, yang ribut kenapa orang-orang Jakarta.
Kalau orang-orang Jawa Barat sendiri dari apa?
Anda, pertemuan Anda, penerimaan apa namanya terhadap Anda gitu setelah dilantik itu gimana Pak Iwan?
Ada cerita-cerita nggak mungkin bisa dibagi kepada kita nih? Ya.
Ya, alhamdulillah ya, karena sekali lagi saya sampaikan tadi, saya lama di sini.
Saya Kapolda pun hampir 2 tahun Mas di sini.
Ya, saya cukup dekat lah dengan masyarakat.
Hampir waktu Kapolda itu hampir 2 hari saja di kantor, sisanya saya keliling.
Mulai dari ujung Sukabumi, ujung Genteng sampai Pangandaran.
Dari bawah lagi, nelayan-nelayan, kemudian petani-petani.
Saya menikmati dan saya memang cinta Jawa Barat.
Jadi pasti saya akan berbuat terbaik untuk Jawa Barat ini.
Dan sekali lagi amanah ini selain dipertanggungjawab pada negara, kepada rakyat, juga kepada Yang Maha Kuasa.
Saya disumpah kemarin sebelah kanan saya Al-Quran.
Disumpah akan Al-Quran, masa saya akan melanggar itu?
Terlalu berat resikonya buat diri saya.
Pak Iwan, kita kembali ke soal pilkada nih.
Kan Anda sebagai pejabat Gubernur Jawa Barat akan menghadapi pilkada serentak dalam beberapa hari ke depan ini.
Potensi potensi tantangan, ancaman yang kemudian perlu Anda antisipasi gitu, Pak.
Untuk menjalankan atau membuat Pilkada Jawa Barat ini berlangsung dengan damai, dengan berkualitas.
Ya, tentunya saya sampaikan ya, dalam program saya prioritasnya adalah bagaimana mensukseskan pilkada yang tinggal berapa hari.
Itu yang paling pertama.
Yang lainnya persiapan Asian Games, kemudian mempersiapkan pelantikan gubernur terpilih itu yang berikutnya.
Saya terus berkomunikasi.
Baik dengan aparat Forkompinda maupun elemen masyarakat lainnya.
Ulama, kemudian teman-teman wartawan, LSM, ormas-ormas semua.
Tadi malam saya dengan KPU, saya kumpulkan KPU seluruh Jawa Barat.
Saya tanyakan bagaimana kesiapan.
Termasuk logistik, formulir, kemudian tempat-tempat pemungutan suara, termasuk koordinasi instansi terkait.
Di sana di kabupaten kota ada mitranya, ada Kapolres, ada Dandim, ada semua elemen yang terlibat.
Tentu saya akan memastikan kembali persiapan itu untuk memastikan bahwa pilkada berjalan aman, lancar, sukses sesuai dengan harapan masyarakat.
Baik Pak Iwan, kita tahan dulu, kita akan jeda sejenak.
Kita akan kembali dengan pejabat Gubernur Jawa Barat.
Muhammad Iryawan usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami.
Kita masih bersama dengan pejabat Gubernur Jawa Barat, Komisaris Jenderal Polisi Muhammad Iriawan dari Bandung, Jawa Barat.
Pak Iwan masih bersama kami ya.
Ya, masih, Pak.
Pak Iwan, ini banyak publik yang sebenarnya masih ingin tahu.
Pak Iwan, bagaimana sih perspektif Anda menjawab berbagai kontroversi ini?
Kita kembali ke ribut ribut ini, Pak Iwan.
Menurut Anda pribadi ini, tadi kan Anda katakan sebenarnya ini ribut-ributnya ya sebenarnya tidak perlu gitu.
Dari perspektif seorang Muhammad Iriawan sendiri, ini ribut-ribut atau kontroversi ini lebih banyak masalah substansinya atau lebih banyak sensasinya saja nih Pak?
Termasuk sampai ada potensi hak angket gitu di DPR kepada Presiden Jokowi gitu, Pak Iwan.
Saya tidak bisa mengomentari itu ya, Mas.
Masalah substansi atau apa tadi.
Itu urusan saudara-saudara yang sedang ribut-ribut ya.
Jadi masalah yang lain ya saya sampaikanlah di Jawa Barat nggak ada masalah gitu ya.
Artinya tenang-tenang saja, saya berkoordinasi aja, bekerja baik saja.
Jadi saya tidak mengomentari itu, masalah ribut-ribut ini sensasi atau substansi ya.
Yang tahu yang ribut-ribut itu, tanyakan aja ke ribut-ribut itu.
Itu aja, Pak.
Pak Iwan, tapi kan ini kemudian banyak.
Yang mempersalahkan Presiden Jokowi gitu.
Anda merasa ini nggak sih Pak, apa namanya, nggak enak gitu dengan Presiden Jokowi?
Atau membuat Presiden Jokowi jadi susah gitu, jadi beban gitu gitu Pak Iwan?
Wah, jadi begini, Pak.
Tentunya Kementerian Dalam Negeri dalam mengeluarkan keputusan ini pasti sudah mengkaji.
Di sana ada ahli-ahli, ahli pemerintahan, ahli hukum tata negara, lain sebagainya.
Nggak mungkin seorang menteri akan mengajukan kepres ke presiden kalau ada aturan-aturan yang melanggar atau tidak sesuai aturan.
Nggak mungkin lah ya.
Di sana ahli-ahlinya banyak, Mbak, di Kementerian Dalam Negeri itu.
Masa mau menjerumuskan?
Kan nggak mungkin lah.
Oleh sebab itu pasti sudah dikaji.
Tapi itu bukan domain saya, Mas.
Yang jelas saya sudah keluar perintah untuk melaksanakan tugas, saya laksanakan tugas itu dengan baik.
Yang terakhir, Pak Iwan, lagi-lagi bagaimana Anda meyakinkan para pengkritik Anda, para orang-orang atau pihak-pihak yang menuding Anda
Berpotensi tidak netral, berpotensi tadi curang dengan segala macam gitu Pak.
Bagaimana Anda meyakinkan orang orang itu bahwa Anda tidak seperti yang mereka tuduhkan dan mereka kira gitu, Pak Iwan?
Sekarang sulit dijawab ya.
Karena saudara-saudara saya tetap aja menuduh.
Dan itu hak dia, hak mereka.
Nanti waktu akan membuktikan ya.
Tunggu aja nanti selesai pilkada ini bagaimana.
Dan kalau tidak netral pasti ketahuan.
Nanti aja tunggu.
Dan ya saya banyak sekali sekarang dikomentari, kemudian dicemooh, dibully.
Tadi saya ketemu kiai-kiai di Jawa Barat, ya di Bandung ya.
Ya, saya mau jadi kayak Pak Iwan.
Makin dibully, makin disudutkan, itu makin dikurangi dosa saya.
Itu kata Kiai, alhamdulillah.
Ya. Jadi sekali lagi nanti waktu akan membuktikan. Ya.
Bagi saudara saya yang menuduh saya tidak netral, itu haknya.
Itu mungkin berkah buat saya.
Saya akan melakukan tugas amanah yang diberikan oleh negara pada saya dengan sebaik-baiknya.
Yang terakhir sekali Pak Iwan, mohon maaf.
Bagaimana Anda memastikan bahwa para ASN atau mungkin TNI Polri gitu.
Tetap dalam jalur kaidah demokrasi, tetap netral untuk menjaga pilkada ini.
Tetap berkualitas gitu, Pak Iwan.
Bagaimana Anda meyakinkan kita bahwa memang itu tidak akan mungkin terjadi di bawah kepemimpinan Anda di Jawa Barat?
Hingga nanti pilkada serentak berlangsung.
Ya, saya tentu menyampaikan kepada ASN secara khusus. Kalau TNI Polri kan ada pimpinannya ya.
Ya paling saya berkoordinasi, ya yakin lah, masa mau ngambil resiko Kapolda mau tidak netral, pasti jatuh tuh Kapoldanya.
Masa Pangdam mengambil risiko ya, tapi saya tetap khusus kepada anak buah saya pasti.
Saya besok akan ngambil apel sekali lagi, saya akan tekankan dan pasti saya berikan sanksi.
Pengawasan yang ketat ya, itu untuk menunjukkan bahwa saya sendiri demikian gitu.
Bawahnya tentu harus mengikuti saya.
Kalau TNI Polri saya yakin lah, ya saya yakin karena bocor pasti tahu kalau tidak netral gitu.
Saya yakin ya. Jadi beliau-beliau juga punya kredibilitas ya. Pasti khawatir dengan karirnya, dengan jabatannya yang sudah dirintis Pak selama berapa tahun oleh beliau-beliau ini ya.
Baik, terima kasih sekali lagi Pak Muhammad Iriawan, Komisaris Jenderal Polisi, Pejabat Gubernur Jawa Barat.
Sudah meluangkan waktunya.
Kepada kami dan sekali lagi Pak, tadi headline Anda, biarkan waktu yang menjawab semua kontroversi itu ya Pak Iwan ya.
Terima kasih sekali lagi Pak Iwan atas waktunya malam hari ini bersama Layar Pemilu Terpercaya.